Indonesia kembali menerima vaksin siap pakai dari AstraZeneca.
Dan vaksin untuk COVID-19 ini merupakan tahap kedua.
Yang didapatkan Indonesia dari jalur multilateral.
Bersama COVAX Facility sebanyak 3.852.000 dosis. In association with.
Masuknya vaksin AstraZeneca siap pakai pada Senin 26 April 2022.
Menjadikan Indonesia telah menerima total hampir 67,5 juta dosis vaksin.
Baik dari jalur bilateral maupun multilateral.
Hal ini diungkapkan secara langsung oleh Menteri Luar Negeri Indonesia Retno Marsudi.
Saat menerima kedatangan vaksin AstraZeneca.
Tahap kedua melalui jalur multilateral COVAX Facility.
Di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Senin malam.
Jika kita gabungkan vaksin dari jalur multilateral dan dari jalur bilateral.
Maka sejauh ini vaksin yang telah tiba di Indonesia adalah berjumlah 67.465.600 dosis.
Rekan-rekan media yang saya hormati.
Dari sejak awal pandemik dan sampai sekarang.
Pemerintah Indonesia mengupayakan ketersediaan vaksin bagi kebutuhan dalam negeri.
Sambil terus memperjuangkan kesetaraan akses vaksin bagi semua negara.
Untuk itulah Indonesia aktif dalam pembahasan isu vaksin dunia.
kita terus beruang
Berupaya agar program vaksinasi nasional dapat terus berjalan.
Siang dan malam kita terus melakukan diplomasi agar kebutuhan vaksin kita tercukupi.
Karena kegigihan ini, maka Indonesia sejauh ini merupakan negara ketiga.
Dengan jumlah pemberian vaksinasi terbesar di kawasan Asia.
Retno berharap dengan masuknya 3,8 juta vaksin AstraZeneca.
AstraZeneca pada Senin ini mampu mempercepat vaksinasi COVID-19 hingga akhir tahun 2021.
Dengan target penerima sebanyak 181,5 juta orang.